Roni ngomong, Ron, ada apa, Ron?
Iya, Pak, sebentar.
Pas kamu ngadu sama papa ya.
Si Dev lagi bersihin kamar mandi, Pa.
Malah bercanda tuh.
Papa mau tahu nggak?
Dia mecahin vas bunga.
Mau diobatin nggak mau.
Kamu ini. Kamu gak apa-apa?

tunggu sebentar ya
Gak apa-apa. Susah gimana sih?
Ya begitu tuh, Pak.
Tadi Mama juga nanya, dia jawabnya seperti itu.
Kamu jangan bandel dong jadi anak.
Jangan keras kepala gitu.
Mama tahu apa yang terbaik buat kamu.
Kamu udah makan?
Mau makan apaan, Pa?
Udah pada habis semuanya.
Kalau terus-terusan kayak begini,
Besok kita semua mati kelaparan.
Udah, sekarang kamu masuk istirahat dulu.
Biarin papa yang terusin.
Kamu tuh ya.
Manjain anak kayak begitu.
Jangan jadikan dia laki-laki lembek seperti kamu.
Mau jadi apa gedenya?
Dia nggak usah banget.
Udahlah, Pa.
Nggak usah ditanya.
Anak-anak biarin aja.
Nggak usah makan.
Papa itu harus makan.
Yang kerja kan Papa.
Anak-anak kan nggak kerja.
Bukan berarti, Ma.
Lebih baik papa yang puasa.
Istri nggak makan.
Papa ini bagaimana sih?
Udah bagus dimasakin.
Udah dimasakin malah ngegerutu kayak begitu.
Ntar ujung-ujungnya Mama juga nih yang disalahin.
Pak mau tahu nggak?
Setiap hari Mama udah capek, udah muak ngurusin tiga anak.
Sekarang lagi papa kayak begini.
Apa ini hidup kayak begini terus-terusan?
Mama capek, bosan.
Kita begini aja kita masih mesti bisa bersyukur.
Apa yang harus disyukurin, Pak?
Makan aja susah.
Makanya Papa jadi suami itu jangan lemah.
Apaan tuh kerja? Jadi suami kayak begitu.
Gak bisa diandalkan.
Ribut lagi.
Tampar, Pak, kanan kiri kalau perlu.
Jangan cuma diam.
Laki-laki lembek.
Ya Tuhan, tolong damaikan Mama dan Papa.
Jangan sampai terjadi apa-apa dengan mereka.
Aku ingin Mama dan Papa rukun seperti dulu.
Main perang-perangan aja yuk, mau nggak?
Enggak, aku masih ada PR.
Kan tuh PR bisa kerjain di sekolah.
Kan nggak seru kalau cuma main berdua.
Aku ngerjain
Daripada aku dimarahin sama mama.
Cemen banget sih kamu.
Pokoknya kamu harus tetap ikut.
Sawa.
Siapa yang ngelempar buku?
Siapa yang lempar?
Mah, Kak Roni dan Kak Sandy nggak bersalah.
Dev, Ma, yang salah.
Jadi kamu biang keroknya.
Rasakan, rasakan semua ini.
Kalau dia mau ngaku.
Kamu juga sih mainnya berisik.
Mama kan jadi tahu.
Kakak juga salah.
Ngapain lemparnya kekencangan?
Kok jadi nyalahin aku sih?
Kamu juga mainnya berisik sih.
Emang bener kagak salah ya.
Eh, kamu yang salah.
Gimana nih? Jadi laki-laki itu jangan.
Harus kuat. Ayo, makanya harus dengerin apa kata Mama.
Kamu tuh apa-apaan sih?
Itu anak kita, Bre.
Hukuman apa sih ini, Mak?
Ngaco aja kamu ya.
mulai tanya mak
kamu apa pak dev
hukuman apa hukuman apa
Itu hukuman yang pantas buat dia. Papa mau tahu nggak? Kamar tuh berantakan, acak-acakan kayak kandang kuda.
Emang pembantu mesti ngeberesin mulu. Dimanja sih tuh anak.
Aku tidak mau lepas dari pelukanmu, Pa. Tidak mau. Aku takut.
Kenapa sekarang semua berubah? Di mana Diana yang dulu? Yang begitu menyayangi anak-anaknya.
Tuhan, bukan seperti ini Diana yang aku kenal dulu.
Diana sekarang sangat kasar dan mudah marah.
Padahal saya tahu bahwa dulu dia adalah wanita cantik yang begitu sayang dengan keluarga.
Kita sering berlibur bersama, tertawa, bercanda.
Sepertinya hidupku saat itu begitu sempurna.
Aku memiliki keluarga yang bahagia, istri yang cantik, baik dan sabar.
Serta ketiga anak laki-lakiku yang tampan dan pintar.
Aku sangat merindukan masa-masa itu. Papa.
Papa minta maaf atas segala kesalahan Papa.
Selama ini.
Papa juga minta maaf karena
Harta untuk kalian.
Terlalu banyak hutang yang Papa tinggalkan.
Yang Papa percaya.
Yang dapat menyelesaikan semua masalah ini.
Semua aset-aset kita akan disita.